Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengaku kaget namanya disebut oleh Romahurmuziy.
Memberikan rekomendasi nama Haris Hasanuddin untuk menempati jabatan Kakanwil Kemenag Jawa Timur.
Khofifah menyatakan pernyataan Romahurmuziy tersebut tidak benar.
Dan Kofifah siap jika diminta memberikan klarifikasi oleh KPK.
Menurutnya, pernyataan Romahurmuziy sama sekali tidak benar.
Karena dirinya sama sekali tidak pernah memberikan rekomendasi.
Di lain sisi, Khofifah mengaku jika Haris Hasanuddin merupakan menantu dari Roziki.
Ketua Tim Ses Kofifah Emil di Pilgub Jatim tahun 2016.
Meski demikian, masalah jabatan di Kemenag seluruhnya melalui mekanisme seleksi terbuka.
Tak memandang kekerabatan atau kolega dan hal tersebut murni urusan personal.
Sedangkan soal bagaimana mekanisme seleksi, hal tersebut kewenangan internal dari Kementerian Agama.
Sama sekali tidak benar, makanya teman-teman sebaiknya tanya kepada Mas Romi. Saya takut ada orang yang mengatasnamakan saya.
Menantu dari salah satu tim pemenangan Ibu ketika Pilgub.
Ya, saya tahu juga.
Pak Roziki. Tapi teman-teman, yang namanya open bidding ya open bidding, anak ya anak, mantu ya.
Mantu itu bersifat impersonal. Kalau tidak memenuhi kualifikasi kan tidak bisa ikut.
Open bidding, dan open bidding itu panselnya juga dari lintas-lintas. Jadi bisakah kita
Membedakan antara open bidding dan hubungan kekerabatan.